Ningsih, kamu bersembunyi di sini ya.

Lingsir, bawalah ini.
Tusuk konde emas ini satu waktu sangat berguna untuk menolong kalian berdua.
lengsi bawa ini
Siapa kamu?
Ternyata Kakang tega.
Kakang telah mengkhianati cinta kita.
Kakak nggak ngerti maksud kamu.
Buktinya, Kakang lebih membela Ningsih dan menyerangku.
Kakak nggak menyangka kalau itu kamu.
Kakang kirain tadi itu orang jahat.
Tapi kenapa Kakang membela dia?
Sakit.
Ningsih adalah anak putri Raja Majalaya.
Jadi tanggung jawab Kakang untuk melindungi dia.
Kakang mencintai dia, kan?
Gayatri, kamu salah.
Kakang sama sekali nggak mencintai dia.
Kakang sangat mencintai kamu.
Kalau kamu nggak percaya dengan cinta kakak,
Kamu bunuh saja Kakang sekarang.
Bunuh Kakang sekarang.
kakang mencintai dia kakang
Aku
Aku.
kakang mencintai dia kakang
kakang mencintai dia kakang
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Jangan sakiti
Kamwijaya. Dia nggak
Gayatri! Gayatri!
Gayatri adalah istriku.
Ternyata Gayatri tidak tega.
Rupanya cintanya pada Wijaya.
Aku akan mencari.
Batu Biru dan mencegah Wijaya.
Menjatuhkan batu biru.
Aku harus menemukan batu keempat itu.
Dengan batu itu.
Aku bisa membalas dendam kepada Kang Wijaya.
Jangan.
jangan halangi aku harimau

Sekarang dua batu sudah di tanganku.
Dan sebentar lagi.
Dendamku akan terbalas.
Sekarang aku sudah kehilangan Gayatri dan Ningsih.
Aku harus bisa menyelesaikan semua persoalan ini.
Di mana kau berada?
Aku sudah lihat.
Kamu telah mengumpulkan dua buah batu biru.
Apa maumu, Sarpala?
Sisa batu biru itu sekarang ada di tangan Wijaya Gayatri.
Jika kamu mampu mengumpulkan batu biru itu.
Aku akan membantumu.
Balas dendam pada Ningsih dan Wijaya.
Bukankah itu maumu?
Aku memang ingin membalas dendam.
Tapi aku tak mau menyakiti Kakang Wijaya.
Setelah itu Gayatri.
Aku akan memberimu kesaktian yang luar biasa.
Perempuan ini masih mencintai Wijaya rupanya.
Dasar makhluk lemah.
Kamu tidak mau menerima usulanku.
Terpaksa aku memaksamu.
Aku akan menuruti maumu, Sapa.
Dan aku akan mengambil batu biru itu.
Dan membalas dendamku pada Wijaya.
Ini danau yang kelima.
Aku harus bisa menyelesaikan semuanya.
Dan aku akan menjelaskannya pada Gayatri dan Ningsih.
Ini dia makhluk penghuni danau ini.
Kakang selama ini belum bercerita tentang Ningsih.
Sudahlah, Kang. Aku sudah melupakan semuanya.
Dan aku juga sudah memaafkan Kakang.
Oh ya, Kang.
Ini ada dua batu yang harus aku kembalikan pada Kakang.
Semoga bermanfaat ya, Kang.
Terima kasih, Gayatri.
Dengan lima batu biru ini, kita akan selamatkan Dewi kalian.
Kenapa aku selalu mengharapkan cinta dari orang yang salah?
Kakang Wijaya, seandainya saja Kakang belum memiliki Gayatri.
Perempuan cantik, kau mau ke mana?
Mau apa kamu mencegat aku?
Tidak, aku tidak sudi.
Lebih baik aku mati.
Jangan bikin aku tambah marah, Ningsih.
Sebentar lagi aku akan membuat si Wijaya kekasihmu itu mati.
Sarpala akan membunuh Kakang Wijaya.
Dan aku akan membuat si Wijaya itu mati perlahan-lahan.
Dan aku ingin dia lebih menderita.
Kasihan sekali Kakang Wijaya.
Dia sudah beberapa kali menyelamatkan nyawaku.
Sekarang adalah waktunya aku mempertaruhkan nyawaku.
Membunuhmu!
Anak bau kencur.